Tebalnya kabut asap akibat kebakaran hutan dan lahan di Sumatera Selatan.
Membuat kualitas udara di Palembang makin memburuk.
Warga pun mengeluhkan mengalami sejumlah penyakit.
Mulai batuk, sakit tenggorokan, hingga mata perih.
Dan bergabung bersama kami salah satu warga Palembang.
Yang terdampak ada Suci Puspitasari. Selamat sore, Mbak Suci. Sore. Mbak Suci, sudah berapa lama ini Kota Palembang
Desember, kabut asap itu sudah mulai ya. Tapi beberapa malam terakhir memang lebih parah. Beberapa minggu terakhir, beberapa malam terakhir memang lebih parah daripada biasanya. Kabut-kabut asap bisa masuk ke dalam rumah loh, Mbak. Sampai rumah tuh berkabut dan kami harus menutup celah-celah pintu atau jendela untuk memastikan agar kabut asap tidak masuk.
Oke, artinya sudah berlangsung kurang lebih satu bulan ya.
Apa sudah diketahui Mbak sumber polutannya ini pencemarnya apa?
Sumber kabut asapnya ini apa?
Ya, sebenarnya kalau untuk sumbernya dari beberapa media online ya.
Saya baca memang dari kebakaran hutan.
Karena kami kan banyak lahan-lahan gambut yang kering ya Mbak ya.
Ditambah lagi dengan cuaca memang akhir-akhir ini.
Sangat panas, sehingga mungkin lahan gambutnya juga jadinya kering.
Ditambah lagi intensitas hujan bisa dikatakan tidak ada.
Minim, 2 minggu terakhir memang sempat ada hujan.
Tapi intensitasnya juga sangat sedikit dan durasinya juga sangat singkat begitu.
Oke, Mbak Suci, apakah ini baru pertama kali terjadi di Palembang?
Atau memang sebelum-sebelumnya sudah pernah terjadi seperti ini, Mbak?
Sebenarnya resiko untuk terjadinya kebakaran.
Mengingat wilayah Palembang itu banyak lahan-lahan gambut, lahan-lahan perkebunan.
Sebenarnya resikonya ada tiap tahun.
Hanya saja tahun ini sepertinya penanganannya entah memang kurang.
Atau memang terlambat diketahui atau memang terlalu banyak?
Karena faktor cuaca yang kering.
Sebenarnya faktornya banyak sih, Mbak, gitu.
Cuman memang tahun ini agak lebih terasa gitu kabut asapnya.
Oke, Mbak Suci, ini daerah yang paling parah di Kota Palembang.
Atau di luar kota Palembang tidak separah di kota Palembang?
Kalau kita lihat di foto ini Kota Palembang paling parah nih.
Untuk Kota Palembang sendiri sebenarnya terkena imbasnya saja, Mbak.
Karena kalau yang terbakar itu ada di daerah sekitar jalan tol Palembang Indralaya ya.
Itu lebih parah karena sampai masuk ke apinya itu sampai berada di pinggir-pinggir jalan tol.
Para pengemudi pun yang melewati jalan tol tersebut.
Visibilitasnya terganggu memang gitu.
Nah, asapnya memang masuk ke Palembang begitu.
Karena jaraknya kan tidak begitu jauh ya.
Tambah mungkin dengan cuaca kering, ditambah lagi dengan angin.
Jelas kabut asapnya mempengaruhi ke kami gitu yang di Palembang.
Mbak Suci, ini dampaknya dan keluhan yang dirasakan oleh Anda dan juga warga lain ini apa?
ISPA semakin memburuk ya?
Jelas infeksi saluran pernafasan atas ya, Mbak.
Terutama kan saya punya anak ya yang masih dalam usia sekolah.
Mereka pulang sekolah tuh batuk-batuk begitu.
Terus radang tenggorokan, bahkan teman-teman saya anak-anaknya juga sudah mulai demam.
Sudah mulai sariawan begitu.
Saya sih prihatin terhadap orang tua-orang tua yang anaknya memang sudah punya penyakit pernafasan sebelumnya ya.
Mereka sangat terganggu.
Terutama juga lansia yang memang kita ketahui sangat sensitif dengan perubahan cuaca.
Apalagi mereka harus menghirup udara.
Yang sangat kotor ya gitu.
Polusinya sangat tinggi begitu.
Mbak Rifana.
Apakah benar kemudian ada imbauan begitu dari pemerintah setempat, pemerintah
Provinsi atau pemerintah kota Palembang nih untuk sekolah ini dibedakan jam masuknya antara SD dan juga SMP?
Saya memang baru mendapatkan informasi tadi sore.
Sesuai dengan yang di.
Oleh PJ Wali Kota kemarin ya, kalau tidak salah di sini juga kan, NN, kalau memang pembelajaran.
Jarak jauh akan dilaksanakan efektif mulai Senin. Saya juga baru dapat dari grup chat sekolah anak-anak.
Kalau memang tadinya kan dimundurkan jam pembelajarannya jadi jam 9, tapi sekarang.
Benar-benar totally online di rumah. Jadi pembelajarannya jarak jauh dan secara
Teknisnya memang kami belum dapat ya, orang tua belum dapat secara teknisnya bagaimana. Mungkin.
Akan disertakan setelah adanya surat edaran tersebut. Tapi sudah kami dapatkan informasinya.
Mbak. Oke, Mbak Suci, imbauan WFH ini bagaimana, Mbak? Nah, untuk WFH kami belum dapat informasi.
Malah, Mbak, untuk WFH ya. Karena mungkin fokus dari pemerintah kota saat ini terhadap
Kelompok sensitif, yaitu anak-anak dan lansia begitu. Jadi kami terutama orang tua ini hanya
Bisa support dari menjaga kesehatan, gitu, menghindari keluar ruangan. Dan kalaupun memang harus keluar.
Ruangan memakai masker, terus kemudian banyak minum air putih, madu, dan vitamin penambah.
Umum jika diperlukan. Mbak Suci, terakhir, apa yang sudah dilakukan oleh pemerintah kota dan juga
Pemerintah Provinsi Sumatera Selatan ini untuk menangani kabut
Asap dan juga polusi udara yang cukup berbahaya di sana. Ada langkah yang efektif?
Yang diambil? Ya, sejauh ini pemerintah memang sudah berupaya maksimal mengerahkan pemadam kebakaran yang
Memang bekerjanya sudah 24 jam dan kami mengapresiasi itu. Bahkan hampir tiap jam terdengar bunyi.
Helikopter kalau di sini, Mbak. Jadi helikopter tersebut membawa kantung-kantung air untuk kemudian.
Dijatuhkan ke titik api. Tentang efektif atau tidaknya memang banyak.
Faktor, Mbak, terutama memang kendala cuaca ya. Karena kan selain memang banyak kebakaran, cuaca juga panas.
Hujan memang belum turun. Begitu. Kalau hujan turun kan memang lahan-lahannya diharapkan sih.
Lahannya bisa agak lebih lembut, lebih basah ya gitu, menghindari titik api muncul lagi. Baik.
Terima kasih Mbak Suci Puspitasari, warga Palembang, Sumatera Selatan yang sudah berbagi.
Cerita ya, berbagi informasi tentang kondisi di sana, kondisi kualitas udara yang cukup buruk di
Palembang, Sumatera Selatan semoga segera teratasi begitu ya dan pemerintah setempat bisa mengambil.
Solusi yang mungkin lebih cepat lagi karena sekali lagi membahayakan seluruh warga. Terima kasih, Mbak.
Suci Puspitasari. Kondisinya semoga cepat pulih, semoga cepat baik-baik saja dan beraktivitas seperti

terima kasih mbak suci sehat selalu

Sama.